Para penggemar game balap, beberapa judul seperti Gran Turismo hingga Forza Motorsport tentu sudah tidak asing lagi kan?
Game yang cukup populer ini memberikan catatan penting dalam perkembangan game bergenre balap dari sekadar game konsol biasa hingga akhirnya menjadi simulasi balapan yang sesungguhnya.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News.
Edisi kali ini. Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Alfian Raharjo pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Para pecinta game balap semakin disuguhi kualitas teknologi game yang terus meningkat.
Untuk game konsol saja, beberapa judul seperti Gran Turismo, Drive Club, hingga Forza Motorsport selalu hadir dan memenuhi kebutuhan para gamer dari masa ke masa.
Banyaknya pilihan game balap dengan kualitas unggul ini tentu menjadi hal yang sulit ditolak oleh para pembalap dunia maya.

Beberapa judul game hadir untuk memenuhi kebutuhan bermain para pembalap game konsol dengan karakteristik masing-masing.
Need for Speed dengan konsep balapan bercampur alur cerita drama.
Dirt Rally yang lebih menonjolkan sisi balapan off-road.
Gran Turismo dari kubu PlayStation yang punya sejarah panjang dan pengalaman simulasi berkendara.
Hingga penantangnya Forza Motorsport dari kubu Xbox yang menggebrak lewat detail.
Grafis, hingga pilihan mobil dan mode bermain yang jauh lebih banyak ketimbang Gran Turismo.
Meski cukup variatif, portal ulasan game populer IGN menyebut.
Jika seri game Gran Turismo dan Forza Motorsport adalah dua pilihan terbaik dari semua game balap yang pernah ada.
Bagi para pemain yang ingin mencoba sensasi game dengan tema lomba balap populer,
Pilihan game seperti Formula One hingga MotoGP juga hadir untuk memuaskan hasrat beradu cepat dalam ruang main.

Satu hal yang selalu ada pada tiap game balap konsol adalah kebebasan bagi para pemain untuk memodifikasi berbagai pilihan mobil sesuai keinginan.
Untuk memodifikasi mobil, para pemain harus membayar melalui uang yang didapat setelah menyelesaikan berbagai misi balapan yang ada di game.
Intinya, jika ingin semakin meningkatkan performa mobil, para pemain harus cukup mahir saat bermain demi mendapatkan uang.
Atau poin di dalam game tadi. Tak hanya mengupgrade mesin dan performa seperti game balap era 90-an,
Para pemain kini dapat memilih sponsor tim balap hingga memilih panduan driving assist dari fitur keamanan yang aktif.
Seperti yang ada di mobil sungguhan.
Portal PlayStation Access menyebut ini sebagai upaya para developer game untuk semakin memberi sensasi realistis sekaligus edukasi kepada para pemain.
Berbeda dengan game balap saat masa awal di era 90-an, kini para pemain dapat beradu cepat secara real time dengan seluruh pemain di seluruh dunia melalui jaringan internet.
Seperti yang dilansir dari laman GameSpot, pendekatan balapan secara online dimaksudkan untuk memberi tantangan lebih nyata kepada para pemain.
Dan membuka wawasan akan kemampuan para pebalap konsol lain yang tersebar di seluruh dunia.
Dicatatkan langsung oleh Lewis Hamilton.
Ini artinya setiap pemain mempunyai kesempatan langka untuk mencatatkan rekor waktu balap lebih cepat dibanding Hamilton, walaupun hanya dalam sebuah permainan game.
Bibit unggul dan tercepat dari tiap negara ini nantinya dapat bertarung secara langsung dalam event balap e-sport skala internasional.
Meski hanya sebuah event game, semangat para pebalap konsol ini diapresiasi oleh pihak terkait. Contohnya, event Gran Turismo International yang disponsori langsung oleh FIA atau Federasi Otomotif Internasional.

Para developer game balap saling berlomba untuk tak hanya sekedar menghasilkan karya game dengan visual dan gameplay terbaik, namun juga opsi baru sebagai sebuah simulator balapan yang sesungguhnya.
Lewis Hamilton saat diundang mencoba Gran Turismo Sport untuk pertama kalinya menyebut jika sensasi yang hadir dalam game balap ini semakin mirip dengan kondisi berkendara sebenarnya.
Tak cukup hanya dengan konsol setir dan pedal tambahan, sensasi yang ditawarkan game balap pun dapat semakin bertambah berkat adanya fitur virtual reality. Fitur ini memadukan gameplay yang apik dengan setting layaknya ruang kemudi mobil sungguhan, ditambah lagi dengan konsol VR seperti PlayStation VR atau Oculus Rift pada Xbox. Sensasi
Mobil di game ini semakin membawa para pemain ke dalam realitas dan adrenalin.
Layaknya balapan sesungguhnya.